Meluasnya serangan penyakit mulut dan kuku di Sumatera Utara.
Terungkap dalam rapat koordinasi pengendalian PMK.
Di kantor Gubernur Sumatera Utara pada Kamis 19 Mei.
Dalam rapat tersebut dinyatakan kasus konfirmasi positif PMK.
Telah ditemukan di Kabupaten Langkat dan Deli Serdang.
Berdasarkan sampel yang diperiksa di Pusat Veteriner Farma di Surabaya, Jawa Timur.
Sementara itu di 4 kabupaten kota lain ditemukan ternak.
Yang diindikasikan terkena PMK yaitu Kota Medan, Kota Binjai, Kabupaten Batubara, dan Kabupaten Asahan.
Terus meluasnya penyebaran PMK disikapi Dinas Ketahanan Pangan dan Peternakan Provinsi Sumatera Utara.
Dengan melarang perdagangan sapi dari daerah yang terkena wabah PMK.
Yang saat ini sudah terindikasi ya, belum positif ya.
Karena belum diambil sampel kayap, terindikasi dari gejalanya itu.
Di enam.
Di 6 kabupaten kota.
Empat lagi itu batu bara. Batu bara, Asahan, Kota Medan, dan Binjai.
Dan saat ini sudah kita tahu hasil labnya.
Bahwa yang 7 ekor positif diangkat dan 12 ekor di Deli Serdang.
Telah kita lakukan penanggulangan terhadap.
1.013 ekor ternak yang terindikasi di Sumatera Utara.
Petugas Balai Veteriner Medan sudah mengambil sampel sapi yang terindikasi terkena PMK.
Di tiga kabupaten dan baru akan mengambil sampel di Kota Binjai.
Sementara itu, di daerah yang sudah pernah diperiksa dan ditemukan adanya PMK,
Ternak yang memiliki gejala klinis diasosiasikan telah terjangkit PMK.
Kabupaten Langkat ya, itu.
Ada 7 sampel di Serdang.
Sampel berdasarkan pengujian laboratorium.
Semuanya positif PMK.
Sedangkan yang lain itu baru penularan baru.
Sedangkan Binjai ini baru saya dapat rapat dalam rapat ini.
Tadi informasi Binjai juga sudah ada laporan terindikasi.
Mungkin tim kami besok atau dalam 2 hari pagi itu.
Selanjutnya untuk kabupaten atau kecamatan.
Berdekatan dengan gejala yang sama.
Itu sudah diasosiasikan itu juga PMK.
Karena PMK ini berjalan cepat sekali.
Untuk menangani PMK, pemerintah Provinsi Sumatera Utara
Telah membentuk Satuan Tugas Pencegahan dan Pengendalian PMK.
Dengan melibatkan semua pemangku kepentingan. Agus Supratman, Medan.